Biasa, Mak, mau nungguin tukang sayur di rumahnya Akum.
Kamu setiap hari kerjanya begitu terus.
Mestinya teh kamu malu sama Edward yang ke musola buat belajar ngaji.
Kamu kan harusnya ngajarin Edward.
Bapak apaan sih kamu?
Anak-anak, kalian lanjut aja.
Adiknya mau ikut belajar ngaji?
Adiknya Asi mau ikut belajar mengaji.
Kamu tolong bantu ya.
Asih mau nunggu atau mau pulang?
Mau nunggu aja, Kang?
Bismillahirrahmanirrahim.
Dede juga udah coba ngobrol lagi sama emak, A.
Tapi emak teh tetap gak ngizinin.
Kalau Aa teh harus tinggal di Cidahu.
Gak ada jalan lagi, A.
Dede teh harus cari kerja.
Seharusnya Asobri yang nanggung semuanya.
Gak apa-apa, A.
Yang penting teh.
Kita masih bisa bersama.
Dedeh teh cari kerjanya yang deket Cidahu atau Bogor aja.
Supaya bisa dekat sama Aa dan juga emak.
Kita teh nikahnya setelah Dede dapat.

Yang lain diem dulu ya.
Lidahnya agak naik.
Jeniper tidak akan bisa ngaji.
Kalau bapaknya tidak ikut.
Sepertinya bukan anak-anak saja.
Orang dewasa juga harus ikut.
Kita lanjut lagi ya.
Mendengar suara anak-anak mengaji.
Sudah lama tidak menikmati suasana seperti ini.
Jadi ingat zaman dulu.
Budaya yang sudah hilang selama belasan tahun. Saya senang.
Biasa, Mak, mau nungguin tukang sayur di rumahnya aku.
Kamu setiap hari kerjanya begitu terus?
Mestinya teh kamu malu sama Edward yang ke musola buat belajar ngaji.
Kamu kan harusnya ngajarin Edward. Bapak apaan sih kamu?
mereka sudah selesai
mereka sudah selesai